Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud beserta rombongan.
Berencana akan memperpanjang masa liburan di Bali menjadi 12 hari.
Hal itu menunjukkan sang raja dan rombongan menikmati liburan di Indonesia.
Meski untuk itu, banyak pihak harus mempersiapkan segala kebutuhan raja dan rombongan.
Termasuk urusan makanan, di antaranya daging ayam.
Salah satu pemasok kebutuhan dapur Raja Salman dan rombongan adalah Siap Bali.
Pemasok khusus daging ayam ini ketiban rezeki.
Dari puluhan pemasok daging ayam ke hotel-hotel di Bali.
Pemasok siap Bali lah yang dipilih pihak kerajaan Arab Saudi.
Jenis ayam yang diminta untuk dapur sang raja adalah ayam boiler.
Baik ayam utuh maupun anak ayam.
Seleksi ayam sudah dilakukan sejak dari tempat pemotongan hewan.
Ayam potong dipastikan tidak patah kaki atau patah sayap.
Dan bobotnya sesuai dengan yang diminta.
Ayam juga dikemas secara steril dengan memperhatikan suhu udara.
Hingga hari keempat liburan Raja Salman di Bali,
Sudah 680 ekor ayam utuh dan 500 potong anak ayam dikirim untuk konsumsi raja dan rombongan.
Kita punya standarisasi di sini, klasifikasi kita punya.
Ada sertifikasi halal dari BP POM MUI.
Dari ada sertifikat dari Dinas Kesehatan juga kita ada.
Kita juga perhatikan sisi hygiene dan sanitasi juga.
Dan kebetulan juga kita juga punya training pelatihan untuk
ICP, kita ada juga sini hasil laboratori, kita punya juga di sini.
Setiap minggunya dua kali kita ada pengecekan ke lab.
Sementara rencana Raja Salman dan rombongan untuk memperpanjang liburannya di Bali disambut gembira warga Bali.
Selama ini jumlah wisatawan dari Timur Tengah yang berkunjung ke Bali belum masuk 20 besar.
Pelaku usaha wisata di Bali berharap liburan Raja Salman ini dapat mendongkrak kunjungan wisatawan Timur Tengah.